Calon Wakil Gubernur DKI Jakarta nomor urut 1 Silviana Murni mendatangi Majelis Taklim Babus Salam di Cipinang Raya, Jakarta Timur Jumat sore tadi.
Dalam kampanyenya ini, mantan wali kota Jakarta Pusat berjanji akan membuat program yang menguntungkan kaum wanita.
Dalam acara yang banyak dihadiri para ibu ini, Silvi mengungkapkan betapa pentingnya peranan wanita dalam kehidupan masyarakat Jakarta.
Saat berpidato, Silvi juga berjanji akan membuat program yang melibatkan kaum wanita.
Jika dirinya terpilih sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta bersama Agus Yudhoyono.
Selain program yang melibatkan kaum wanita, Silvi juga berjanji akan memperbaiki fasilitas umum di ibu kota.
Yang menurutnya belum ramah terhadap kaum wanita.
Di pasar-pasar kita juga punya kok yang namanya pos kesehatan kecil.
Nah, nanti ke depan saya berharap bahwa ruang-ruang pos-pos ini itu harus ada.
Pos ini bisa multifungsi, bisa juga dia sebagai pojok asih bagi misalnya.
Mereka yang jualan di pasar, anaknya kan pasti butuh tempat penitipan anak.
Nah, itu juga bisa menjadi pos itu.
Jadi kan kita juga selain itu kita juga punya pos Yandu, pos Windu, segala macam itu kan ada.
Itu bisa di satu tempat tapi multifungsi.
Karena kalau misalnya menyediakan tempat lain belum tentu ada lahannya.